Dia itu kan tahu.
Kalau anaknya itu berbohong.
Kalau Clara itu cuma pura-pura lumpuh.
Dia tahu kan?
Gak mungkin lah dia gak tahu.
Nah, tapi justru dia tuh belain anaknya terus.
Dibelain seolah-olah dia itu benar.
Saya nggak tahu mau jadi apa.
Nanti Clara itu kalau setiap kali dia berbuat kesalahan.
Selalu ditutup-tutupin sama Mas Roy.
Kamu itu ibu yang baik.
Apa pun yang terjadi.
Kamu akan secepatnya cerai dari Roy.
Karena kamu gak pantas.
Menjadi istri Roy.
Yang bisa cuma merendahkan kamu terus.
Kamu gak pantas diperlakukan seperti itu.
Makasih ya, Pak.
Untung ada Pak Lemos.
Cuman saya yakin kalau Clara itu sebenarnya pura-pura lumpuh.
Persis kayak yang dibilang Mona.
Bahkan Mama sudah terpengaruh omongan Mona.
Kamu boleh ambil apa aja, Mona.
Asalkan bukan Raja.
Kenapa kamu harus menghalalkan segala
Caranya untuk mendapatkan aku.
Bahkan kamu sampai rela harus pura-pura lumpuh.
Tapi benar atau enggaknya,
Aku sengaja di sini untuk nemuin kamu.
Aku mau minta kamu putusin tunangan kamu dengan Clara.
Aku cuma gak mau aja Clara itu berbohong sama kamu, Raja.
Clara itu bukan lumpuh.
Dia tuh cuma pura-pura untuk dapetin kamu.
Gue harus tahu Clara beneran lumpuh atau enggak.
Dikit-dikit aja sini kamu berenang ke pinggir.
Aku nggak bisa, aku kan lumpuh.
Mana bisa aku berdiri?
Aku udah gak tahan lagi, Clara.